Pemerintah akhirnya memberikan izin bagi pelaku industri untuk mengimpor gas.
Karena kesulitan memangkas harga gas sampai 6 dolar Amerika per juta.
Seperti targetkan pemerintah selama ini.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung mencatat baru tiga industri.
Yang sudah menikmati harga di bawah harga acuan pemerintah.
Industri tersebut adalah industri pupuk, petrokimia, dan baja.
Sementara terkait pemberian izin impor gas.
Pemerintah membolehkan industri yang memang perlu mendapat harga gas lebih rendah.
Dari luar negeri untuk menekan biaya produksi.
Impor yang dilakukan pelaku industri harus dibuat secara langsung.
Dengan produsen gas dan tidak melalui perantara.
Untuk itu pemerintah akan melakukan pengawasan secara ketat.
Guna memastikan pelaku industri mengimpor gas langsung dari negara produsen gas.
Seperti Arab Saudi, Iran, atau Qatar.
Sementara itu, Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
opsi impor gas dilakukan

Impor gas dilakukan bukan untuk menurunkan harga.
Tapi menjamin suplai kepada industri.
Opsi impor gas terbuka di tengah pembahasan penurunan harga gas.
Untuk sejumlah industri dan memang mekanisme impor tersebut nantinya.
Akan dibahas lebih lanjut.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung menyatakan pemerintah akan mendapatkan harga lebih rendah.
Dengan mengimpor gas secara langsung.
Menurutnya harga gas di Timur Tengah kini sedang menurun.
Dan rata-rata harganya berkisar 3 hingga 5 dolar Amerika per MMBTU.
Di beberapa daerah seperti di Sumatera Utara dan Aceh.
Harga gas bisa mencapai 13 dolar Amerika per MMBTU.